Belum mereda kasus perkosaan dan pembunuhan Yuyun, satu kasus lagi menyeruak.
Ya, dua pemuda di Subang, Jawa Barat mencabuli seorang gadis berusia 16 tahun.
Polisi berhasil menangkap seorang pelaku, seorang pelaku lainnya masih buron.
Polisi memeriksa MS, warga Kampung Kresek, Desa Sumur Gintung, Kecamatan Pagaden, Subang.
MS dan seorang rekannya, ST, mencabuli seorang gadis berusia 16 tahun.
Tindakan ini terjadi setelah kedua pemuda tersebut memberi minuman keras ke korban.
Lalu pelaku membawa korban ke penginapan di Kampung Peundeuy, Desa Padamulya, Kecamatan Cipunagara, Subang.
Kasus pemerkosaan ini terungkap setelah korban memberitahukan orang tua dan melaporkannya ke polisi.
Sementara ST diduga melarikan diri ke Medan.